Penting gue masih bisa bareng bareng sama dia.
Mudah-mudahan gak ada yang ngenalin gue.
Masa ketua RT belanja?
Biasa sama bininya.
Untung aja sawahnya kagak dibawa-bawa.
Rumahnya gede ya.
Iya, gede banget rumahnya.
Aduh.
Ya, gua minggir. Berarti gua gak ganteng dong.
Saya udah cakep begini, gak lihat apa nih?
Lu cakep dari mana lu?
Udah mirip bebegik begitu lu.
Gak lihat apa?
Gue bikin minum kayak juragan besar lo.
Yang dingin, esnya banyak pokoknya.
Sepet lu tau gak lu?
Kok tamu diemin begini?
Ngapain juga gue bikin minuman.
Berdua. Mending gue.
Dangdutan.
Mas Bobi jangan ngikutin Centini terus.
Biarin aja Centini sendirian ke pasar.
Mas Bobi kan mau jagain Tini.
Nggak usah dijagain, Mas.
Centini kan bukan anak kecil lagi.
Udah gede ini.
Mas Bobi mau jagain hati kamu.
Centini ndak mau.
Centini tuh gak mau ribut-ribut lagi.
Nanti gimana kalau ketahuan Bapak Susilo?
Tin, kamu tenang aja deh.
Teman-teman papi kan gak ada yang ke pasar.
Jadi kita pasti aman.
Gak apa-apa deh.
Disuruh jaga jarak sama Tini.
Yang penting gue masih bisa bareng-bareng sama dia.
Belanja. Eh, Pak RT.
Kenapa Pak RT malu? Kenapa harus malu? Itu tanda.
Tanya suami yang sayang sama istrinya, Pak. Iya, udah. Udah, ini catatannya ya. Nah, lu siapin semuanya.
Ih, udah tahu suaminya ketua RT.
Masa dijadiin pembantu sama istri sendiri?
Eh, nitip tas ya.
Udah, saya tinggal dulu sebentar.
Plastiknya sing gede toh, Mbak.
Akhirnya aku bisa berdua-duaan sama Centini sayang.
Mas Bobi. Mas Bobi udah pilihin wortelnya bagus-bagus.
Kayak di supermarket nih.
Matur suwun nggih, Mas.
Tak pilih timun dulu.
Kira-kira seger yang mana ini, semua seger-seger kan?
Timun sama terongnya segeran kamu lah.
Mas Bobi bisa.
Eh, ngapain lu mepet-mepet? Lu nyopet lu?
Biarin aja.
Pasar ini kan biasa.
Udah lanjut aja lanjut.
Basa-basi, Pak.
Biar tambah akrab gitu.
Kalau duduk bilang-bilang dong, Bos.
Maaf, nggak sengaja. Maaf.
Iya, maaf, maaf.
Waduh, nggak sengaja.
Kopi pahit satu, gula dikit.
Kalau pahit mah pahit aja, Pak.
Kalau pakai gula namanya kopi manis.
Pembeli adalah raja.
Tumben nih Susilo minum kopi di warung.
Biasanya udah ada yang bikin.
Iya, biasanya istri yang bikinin.
Tapi sekali-kali dong minum di warung.
Bareng bapak-bapak ini.
Bukan istri yang bikinin.
Tapi itu Centini, pembantu yang bawain dan bikinin.
Maaf, maaf.
Nggak sengaja, nggak sengaja. Eh, Bu.
Bikin satu kopi lagi, biar saya yang bayar.
Pada sakit ya badannya ya?
Ini semalaman tidur di sofa.
Baru dihukum sama istri.
Kalau seneng itu ya dibagi-bagi.
Bagaimana istri nggak marah ngelihat Pak Susilo.
Keganjenan sama pembantu.
Eh, jangan ngomong gitu.
Nanti kalau yang denger dipikir.
Saya ganjen bener sama pembantu.
Bener juga gak apa-apa.
Udah jangan ngomongin Centini lah.
Si Dodi mana? Iya.
Nggak pernah kayak begini ya.
Dia kan istri.
Iya, ikatan suami takut istri.
Kalau begitu kita ngopinya pindah aja deh.
Ya, ke rumah Susilo.
Ya biar kita disebut ISSSKBI.
Ikatan suami-suami suka kopi buatan istri. Ah.
Yuk.
Kita ya kita.
Kalau Centini di rumah, ngapain saya sini?
Saya minum kopi di sini.
Karena dia nggak di rumah. Iya, Pak. Betul nggak? Iya, benar juga.
Ceritain ya.
Di rumah saya baru ribet banget.
Ada saudaranya Centini.
Aduh, ampun, ampun.
Saudaranya Centini. Iya.
Berarti bahaya juga dong.
Jelek. Oh.
Dulu juga kayak begitu Centini.
Ayo.
tidak jangan pelit ya
Aja nih orang.
Biar dapat mimpi buruk.
Malah cengenges-cengenges begitu ya.
Tapi semua resiko tanggung sendiri.
Risiko tanggung sendiri.
Saya harus buru-buru pulang.
Terus kemudian ke tempatnya Susilo.
Masa dia kalah sama anaknya?
Untuk merebutin hati Centini.
Bini gue pakai telepon segala.
Nggak tahu apa?
Kalau saya mau ngeledekin Susi.
Udah selesai semuanya.
Papa, Mama itu bukan mau nanya.
Papa udah mau nyampe apa belum, Papa?
Mama mau nanya belanjaannya.
Udah dapet semua apa belum?
Semua pesanan mami itu beres semuanya.
Udah ada semuanya.
Ih, Papa emang pinter deh.
Gak nyesel mama pilih papa jadi suami mama.